Mau minta Candy balik ke rumah tante?
Supaya warisan Tante balik gitu kan?
Nggak usah kaget, Tante.
Kemarin Aldi tuh udah cerita sama saya.
Candy lagi nggak ada.
Dan kalaupun ada,
Saya nggak bakal ngizinin dia tuh balik ke rumah Tante.
Jadi mendingan tuh Tante sekarang pulang aja deh.
Rani, kamu tidak mengerti masalahnya, Rani.
Sikap Tante tuh terlalu keterlaluan buat Candy.
Dan tolong Tante jangan lupa ya.
Saya tuh ada saksi mata dari kekejaman Tante terhadap Candy. Ma.
Makan yuk. Ntar mama sakit lagi. Kamu nggak
Pergi ke rumah Tante Inge.
Mama mau
Candy. Mama mau jemput.
Neangan.
Kalian ini aneh.
Ya. Dulu Candy kalian usir-usir.
Sekarang kalian paksa-paksa untuk kembali ke rumah.
Jadi Papa nyalahin Mama?
Ya, oke. Kalau begitu Papa cari jalan keluar sendiri.
Jangan. Aduh, ini kristal. Ini mau apa sih?
Pak, jangan.
Jangan, ini mahal. Jangan.
Pak.
Jangan dimalu.
Awas.
Jangan, jangan, jangan, jangan. Lukisan saya.
Mana ada maling yang tenang-tenang masuk ke dalam rumah, Ma?
Aduh, Papa ini gimana sih?
Kita harus keluar teriak maling.
Biar dikeroyok sama tetangga. Ayo, Pak.
Jangan, Ma. Ma!
Kamu memang laki-laki yang lamban, Radit.
Kamu kira Om main-main dengan ancaman Om itu?
Waktu 2 minggu sudah lewat dan saya kasih bonus satu minggu.
Ternyata kamu tidak bisa menghadirkan anak yatim piatu yang kamu angkat itu.
Sekarang juga kamu tinggalkan rumah ini.
Dan bawa barang-barang kalian yang kalian beli sendiri.
Bawa itu pajangan-pajangan yang dibeli istrimu yang nggak ada gunanya itu.
Aku.
Kamu harus tahu, Yul, kalau aku tuh bener-bener mencintai kamu.
Sampai-sampai aku nggak bisa ucapin dengan kata-kata.
Mungkin selama ini aku emang bodoh.
Tapi sekarang aku sadar kalau aku sayang sama kamu.
Oke, kita break makan dulu.
Yuk kita break makan dulu ya semua yuk.
Ken, aku tuh seneng banget, Ken, kamu mau main ke sini.
Soalnya si Rani itu gak sabaran, Ter.
Dia tuh penasaran banget gimana sih.
Cara kerjanya kamera film.
Aku juga penasaran sih.
Oh, jadi kamu ke sini bukan mau nengokin aku. Idi, Terry ngambek aja deh. Enggak lagi, aku
Juga datang sini tuh pengen ketemu sama kamu. Oh ya Ken, gimana acting aku tadi? Bagus nggak? Iya, Ter, kamu.
Hebat banget ya. Kamu tuh bisa yang ngucapin dialog dengan segenap hati kamu, kayak betulan.
Kamu nggak tahu sih, aku emang sungguh-sungguh ngucapin kata-kata itu untuk.
Kamu, karena aku nggak rela kalau kata-kata yang khusus buat kamu itu aku ucapin ke orang lain.
Selamat siang, Bu. Ada yang bisa saya bantu? Mbak, saya pesan dua kamar masing-masing untuk 7
Ini kartunya. Sebentar ya, Bu ya. Oke.
Kenapa sih, Ma? Mama maksa kita tinggal di hotel begini. Mama kan tahu Papa tuh udah gak punya uang lagi.
Tenang aja lah, Pa. Yang penting kan kita punya kartu kredit. Kita gesek aja terus kita pakai sampai
Mentok itu kartu. Ntar pas pegawai bank nagih ke rumah kan kita udah nggak tinggal di situ lagi. Tapi kalau
Ini nggak berhasil.
Harus lakukan apa yang Papa bilang. Maaf, Bu, kartu yang ini sudah tidak bisa digunakan. Ada kartu lainnya.
Ya. Maaf sekali, Bu. Semua kartu ini sudah tidak bisa digunakan lagi. Kartu debit ini juga sudah kosong, tidak ada dananya.
Kita harus cari penginapan yang lebih murah.
Tapi itu pun paling-paling hanya bisa 2 hari.
Setelah itu, Papa nggak tahu bisa gimana lagi. Tapi, Ma, Papa kok baru tahu
Sekali ya? Berarti selama ini setiap bulan Papa
Bisa diblokir semua ya. Ya iyalah, Ma. Semua kartu kredit itu kartu utamanya dipegang oleh Om.
Jadi yang Mama pegang itu hanya kartu tambahan.
Mungkin aja Om sudah bosan membayar tagihan-tagihan kamu yang terlalu besar itu.
Makanya kalau hidup itu jangan sok kaya dan boros, mah.
Di sini kita tinggal sementara.
Gak mungkin deh, Pak, tempat kayak beginian.
Ih, mesum, Pak. Aduh, enggak deh.
Mama gak mau.
Tapi ini kan cuma sementara, paling paling aja 2 hari.
Daripada nggak.
Aduh, enggak deh.

aduh enggak deh aduh enggak deh
eh mah mah mah mah
Mak, mak.
Kita udah gak ada waktu lagi untuk cari tempat lain.
Oh ya, Ter. Tadi aku buat puding. Kamu mau nggak?
Ya, boleh deh. Tapi jangan banyak-banyak, masih kenyang, Ran.
Aneh.
Kamu tuh gak punya hak tahu.
Loh, kamu sendiri ngapain nyimpen-nyimpen foto Topan?
Jadi itu yang namanya Anthony?
Aneh, kok mirip banget ya sama Topan?
Mirip kan? Masa kamu nggak lihat sih kemiripannya?
Kayaknya emang agak mirip sih.
Aku dulu juga sempat ngira Topan itu Antoni.
Tapi nggak mirip.
Eh, Terry, kamu tuh denger ya. Anthony itu temanku.
Kalau aku bilang nggak mirip, ya nggak mirip dong.
Kamu tuh tahu apa sih tentang Antoni? Kenal aja sama Antoni enggak kan?
Terus kamu masuk kamarku tanpa izin aku, pakai geratak barang-barangku segala lagi.
Siapa yang geratak? Aku kan cuma ngeliat-ngeliat doang.
Loh, buktinya kamu masuk kamar aku diem-diem, terus kamu pakai megang fotonya Antoni.
Salah sendiri pintu kamar cewek dibiarin kebuka. Mana nyimpen-nyimpen foto orang mati lagi.
Loh, Ken, kamu sama Terry kenapa?
Tahu tuh. Dasar.
Masuk kamar orang gak ada izin lagi.
Tukang geratak tuh orang.
Ter, gimana? Pudingnya udah dicoba belum?
Puding kamu sih kayaknya enak, Ran.
Tapi ada orang ngeselin yang bikin puding ini kayaknya jadi nggak enak.
Ah, iya Ran, sebenarnya puding kamu tuh enak banget rasanya.
Tapi ini gara-gara ada cowok geratak yang suka bongkarin kamar anak cewek.
Buat nafsu makanku berkurang aja. Nafsu makan jadinya.
Eh Ken, kamu tuh jangan nuduh sembarangan dong.
Sekarang coba coba coba kamu lihat kamar kamu. Emang kamar kamu berantakan?
Eh, kamarku tuh emang gak berantakan. Tapi kalau misalnya kamu tuh udah masuk kamarku tanpa izin aku, itu juga sama aja bongkar-bongkar, tahu?
Eh Ken, nilai bahasa Indonesia kamu tuh berapa sih?
Yang penting kamu tuh udah nyentuh barang-barang yang gak aku izinin, tau gak? Nyebelin, sebel.
Udah. Kalian nih berdua bikin kacau aja. Puding aku jadi mubazir kan?
Udah, aku mau tidur. Kalian berdua tuh ngeselin, kayak anak kecil.